Akibat aksi mogok yang dilakukan pilot maskapai Lion Air 3 bulan lalu, 14 pilot maskapai Lion Air dipecat.
Manajemen maskapai penerbangan Lion Air mengambil langkah tegas bagi para pilot yang tidak mau menerbangkan pesawat pada 10 Mei Kita bisa jelaskan. Jadi dilema kalau
Peristiwa saat itu membuat penumpang Lion Air mengamuk di Bandara Soekarno-Hatta.
Dari hasil evaluasi, manajemen Lion Air memutuskan memecat 14 pilot yang dianggap sebagai provokator dari aksi tersebut.
Tidak hanya itu, ke-14 pilot juga dilaporkan ke Mabes Polri atas tuduhan sabotase dan pencatutan nama asosiasi pilot karena Lion Air tidak pernah memiliki asosiasi pilot.
Kepada pilot lainnya yang sedang bertugas serta mempublikasikan hal-hal yang terkait dengan perusahaan yang bukan tugasnya adalah merupakan pelanggaran peraturan perusahaan dalam kategori berat.
Untuk itu kami telah memutus kontrak kerja dengan oknum-oknum penerbang yang melakukan pelanggaran berat tersebut.
Atau dengan kata lain, mereka sudah tidak lagi bekerja di Lion Air.
Demi kepastian hukum, kami telah melaporkan perbuatan oknum-oknum penerbang tersebut.
Kepolisian untuk diselidiki kaitannya dengan perbuatan yang istilah kami sabotase dan ada instansi yang mengatakan malpraktek itu.